Banget.
Oh my God, so sweet banget sih masih nungguin aku.
Oh ya, makeup gue.
Suara apaan tuh barusan?
Mel ngurung gue di sini.
Gue bener-bener ngerasa tersiksa harus nurutin Mel kayak gini.
Lama-lama gue bisa gila kalau bareng terus sama dia.
Gue ingin keluar dari sini.
Ternyata batu bata ada di dalam sini.
Kenapa sih gue harus dengar suara hati dia kayak gini?
Mau bodo amat, tapi gue kasian.
Apa gue masuk aja ya?

Lo kenapa sih harus nyakitin diri lo sendiri kayak gini?
Lo pikir dengan lo kayak gini masalahnya bisa selesai?
Yang ada lo ngerugiin diri lo sendiri.
Lo harus bisa atur emosi lo.
Guys, gue udah bisa bayangin sih nanti malam bakal sekeren apa.
Dan gue yakin banget, ini bakal jadi acara pesta seni terkeren sepanjang sejarah Bunga Bangsa.
Oh ya, Van, pengisi acara gimana ya?
Semua udah confirm kok.
Oke then, kalau gitu gue mau samperin my prince.
mendingan sekarang lo lepasin temen gue yang lagi di keram kay
Gak usah lebay kali.
Pangeran tuh cuma gue simpen baik-baik supaya gak deket-deket sama si cewek asongan.
Udah itu aja.
Deh, gue mau ke Prime Prince dulu.
Dan kalian berempat awasin baik-baik.
Gue mau malam ini perfect banget.
Serahin aja semuanya sama kita.
Lagi pula kan ada Atta dan.
Yang setia menemani dan bantuin kita.
Ribet banget sih kerja sama cewek-cewek ini.
Mendingan sekarang gue pacaran sama Citra.
Ketahuan bikin senengnya.
Lama-lama bukan cuma pangeran yang harga dirinya diinjek-injek sama Mel.
Secara dia kan bucinnya si Mel.
Kalau bukan karena Mel yang bikin acara ini.
Gue udah males jadi panitia.
Gue gak ngikutin apa yang Mel mau.
Video gue bakalan kesebar.
Semua orang bakalan tahu.
Semua orang bakalan tahu aib gue.
Dan jujur gue malu, usus goreng.
Gue malu banget.
Gue gak mau kalau sampai semua orang tahu tentang trauma masa kecil gue.
Karena itu masalah keluarga gue dan.
Dan itu aib buat gue.
Gue gak mau sampai semua orang tahu tentang itu.
Tapi gue juga gak tahan begini terus.
Gue mau ini semua berhenti.
Punya rasa takut itu wajar, batu bata.
Semua orang pasti punya rasa takut.
Dan itu wajar, batu bata.
Jadi lo gak perlu malu soal itu.
Justru karena lo menganggap itu aib.
Mel akan punya alasan yang lebih kuat lagi untuk selalu neken lo.
Rasa takut itu bukan untuk dihindarin.
Tapi untuk dihadepin.
Pernah aku jatuh hati.
Padamu sepenuh hati.

Biar gue aja yang ngambil ya.
Terserah, lo mau neken gue, mau nyakitin gue kayak gimana pun, gue gak peduli, Mel.
Yang satu lagi?
Gue gak nyangka Batu Bata punya pikiran kayak gitu buat gue.
Beb. Yaudah, balik ya. Yuk. Ayo keluar. Sesi.
yaudah balik ya
See, babe, semuanya tuh udah hampir selesai.
Dan gue yakin banget acara malam ini bakal wow banget.
Dan lo sebagai panitia bakal terima pujian banyak banget.
Ya at least kasih ucapan terima kasih sedikit ya buat mereka yang udah bantuin kita.
Mel, lo tau gak sih?
Ucapan terima kasih itu biasa diucapin setelah selesai acara.
Kalau semuanya udah selesai.
Ini kan baru aja mau mulai.
Ya tapi kan udah sesuai jadwal.
Lo harus lakuin lah.
Mel, di mana-mana orang kalau ngasih ucapan terima kasih itu di akhir.